Saya nikahkan saudara Kamila binti Suryadi.
Dengan saudara Edo Putra bin Putra.
Dengan mas kawin seperangkat alat sholat dibayar tunai.
Sebelum acara akad nikah ini kita mulai.
Sudah barang tentu saya akan bertanya terlebih dahulu kepada kedua calon mempelai.
Nah, saudara calon mempelai pria.
Apakah saudara sudah siap melangsungkan akad nikah ini?
Lalu bagaimana dengan saudara calon mempelai wanita, apakah juga sudah siap?
Kalau begitu bisa kita mulai.
Saudara langsung sambut kata-kata tunai yang saya ucapkan. Ya.
Saya nikahkan saudara Kamila binti Suryadi.
Dengan saudara Edo Putra bin Putra.
Dengan mas kawin seperangkat alat sholat dibayar tunai.
Saya terima nikah dan kawinnya.
Jadi saudara Edo saya minta.
Nanti jangan terputus-putus ya.
Jadi harus langsung.
Saya nikahkan saudari Kamila Regina Putri binti Haryadi.
Dengan saudara Eduardo Putra bin Putra.
Dengan mas kawin seperangkat alat sholat dibayar tunai.
Saya terima nikah dan terima kawinnya.
Jangan gugup, Do.
Tenangkan diri kamu.
Ya, disaksikan ya.
Saya nikahkan Kamila Regina Putri binti Haryadi.
Kepada saudara Eduardo Putra bin Putra.
Dengan mas kawin seperangkat alat sholat dibayar tunai.
Saya terima nikah dan kawinnya Kamila Regina Putri.
Jangan kamu teruskan, Edo.
Lagi sih.
Sebelum kamu teruskan.
Kamu baca surat ini, Edo.
Apaan sih, Mah?
Ini hasil tes DNA kamu, Fadil, dan Kamila.
Edo nggak mau, Ma.
Kamu itu apa-apaan sih?
Dengan atau tanpa surat ini, Ma.
dengar mama edo
Kamu.
Baca surat ini.
Kalau tidak, kamu akan menyesal seumur hidup kamu ini.
Baca aja suratnya.
Pasti hasilnya juga akan tetap sama kok.
Siapa tahu dengan baca surat itu kamu akan lebih yakin. Baca aja.

seolah olah eseap surat itu kamu akan lebih yakin
Itulah hasil tes DNA yang sebenarnya, Edo.
Kamu bukanlah ayah biologis dari bayi yang sedang dikandung oleh Kamila.
Enggak, itu nggak mungkin, Tante, itu nggak mungkin.
Edo, itu nggak mungkin. Itu nggak mungkin.
Iya, itu pasti salah.
Mbak Marta maunya apa sih?
Jangan merusak acara seperti ini dong, Mbak.
Bu Marta, apa maksud Anda?
Bu Farah, anak saya Edo itu tidak pantas menikahi anak Anda.
Jelas-jelas anak Anda sudah menipu semua orang.
Dengan mengatakan kalau Edo itu adalah
Ayah dari
bayi yang sedang dikandung dia
Apalagi yang kamu ragukan?
Sekarang sudah jelas.
Kalau kamu itu ditipu.
Jadi Mama minta sama kamu.
Batalkan pernikahan ini.
Jangan kamu nikahi Kamila.
Gue gak mungkin jadi ayah dari anak di kandungan Kamila.
Gue aja gak pernah.
Eh, udahlah Fadil.
Kamu itu nggak usah mungkir.
Di situ kan sudah jelas tertulis.
Kalau kamu itu yang menghamili Kamila.
Mungkin, Mbak.
Mungkin Fadil yang menghamili Kamila.
Ini.
ini pasti cuma akal akal
Akalannya Mbak Marta untuk menjebak Fadil.
Ambar, kamu itu nggak usah.
Belain anak kamu yang bejat.
Dia memang kurang ajar.
Dia mencoba mengkambing hitamkan Edo.
Atas perbuatannya sendiri.
Lo nggak harus percaya semua ini.
Ini pasti ada kesalahan, dok.
Do, percaya sama aku.
Anak ini darah daging kamu, Do.
Percaya sama aku dan Kak Fadil ya.
Sekarang kita lanjutin pernikahannya.
Saya tidak akan pernah mengizinkan Edo untuk menikahi kamu, perempuan rendah.
Edo, ini anak kamu, Do. Ini darah daging kamu, Do. Tolong percaya sama aku, Do.
Bukan! Itu bukan anak Edo, tapi anaknya Fadil.
Gue berani sumpah, Do. Gue gak pernah ngelakuin hubungan itu sama Kamila.
Gak pernah, Do.
Tolong semua diam!
Edo, Mama tahu kalau kamu sekarang dalam keadaan bingung.
Makanya Mama minta sama kamu. Sekarang kamu telepon laboratorium itu.
Kamu bicara sendiri supaya kamu bisa membuktikan siapa yang benar, Mama atau mereka.
Gak perlu, Ma.
Kamu masih mau melanjutkan pernikahan ini?
Kamu jangan bodoh, Edo. Pakai logika.
Buat apa kamu tes DNA segala? Setelah kamu tahu kebenarannya, kamu masih saja mau menikah dengan perempuan murahan ini. Edo, Mama sayang sama kamu. Dengar Mama Edo, batalkan pernikahan ini. Justru karena Edo lagi nggak percaya sama siapa pun, Ma. Edo mesti buktiin ini sendiri. Edo, maksud kamu apa, Do? Aku akan datang ke lab.
Buktikan siapa yang bisa aku percaya. Buat apa kamu ke sana? Kamu telepon aja. Ini, pakai handphone Mama. Enggak, Ma. Edo akan datang ke
Itu sendiri dan akan.
Edo, ngapain lagi kamu harus ke sana?
Apa kurang bukti yang Mama bawa itu?
Kamu nggak percaya sama Mama?